Belum genap satu bulan diresmikan, jalan underpass Matraman, Jakarta Timur sudah dipenuhi dengan coretan dinding.
Beberapa coretan menggunakan cat semprot merusak pemandangan di persimpangan jalan menuju Matraman, Jakarta Timur.
Sejumlah tulisan dari orang tak bertanggung jawab merusak pemandangan Jalan Underpass Matraman, Jakarta Timur.
Yang belum genap satu bulan sejak diresmikan 10 April kemarin.
Sejumlah coretan menggunakan cat semprot merusak keindahan jalan yang diwarnai beragam cahaya lampu jalan di sepanjang jalan underpass.
Coretan ini terlihat mulai dari persimpangan menuju Jalan Matraman dan Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Belum diketahui sejak kapan coretan orang-orang tak bertanggung jawab ini berada di underpass Matraman.